Pemerintah berencana akan membuka pabrik garam di sejumlah wilayah.
Utamanya di wilayah Madura sebagai salah satu daerah penghasil garam terbesar.
Upaya ini dilakukan untuk mencapai target swasembada garam di tahun 2019.
Berikut pernyataan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Ini kita bisa bikin dengan sekarang hampir 5.000 hektar ya.
Itu kita bisa 100 ton per hektar, nah, itu kira-kira setengah juta ton per tahun.
Ini sudah bagus.
Nah, sekarang yang kedua rakyatnya.
Rakyatnya sih juga cukup banyak.
Tadi saya lapor Pak Bupati, Pak Bupati tolong Anda buat.
Bisa nggak nih rakyat-rakyat yang kecil-kecil ini digabungin jadi satu supaya 100 hektar per koperasi.
Akibatnya nanti cost dia akan turun.
Rp300-350 per kilogram, itu bisa mungkin turun Rp200.
Itu masih konservatif.
Bisa lagi mungkin turun.
Dan kini sudah ada koresponden CNN Indonesia, sudah ada Wida Subianto saat ini di Sumenep, Jawa Timur.
Ya, Wida, langsung saja.
Kita tahu tadi akan membuka pabrik garam.
Lantas apakah ini akan ada di bawah PT Garam atau seperti apa?
Lantas seperti apa skema kepemilikan lahan oleh para petani garam?
Mengelaborasi lebih luas lagi.
Hera, tidak hanya pabrik garam, namun pemerintah ini juga mencanangkan akan mengekstensifikasi lahan ini sampai 11.422 hektar.
Sekali lagi adalah 11.422 hektare.
Dan ini nantinya bisa menghasilkan garam 1,2 juta ton per tahun.
Di mana ini nantinya bisa membawa Indonesia menjadi swasembada garam.
Akhirnya negara kepulauan ini, negara maritim ini.
Negara yang memiliki panjang pantai terpanjang nomor 2 sedunia ini bisa swasembada garam di tahun 2019 nanti. Nah,
Salah satu poin penting di sini adalah ketika membawa Indonesia menjadi swasembada garam dari sebelumnya defisit.
Mencapai 600 ribu ton garam untuk hanya garam konsumsi saja, belum garam industri.
Yang saat ini kalau total kebutuhannya ini adalah setahunnya.
Ini membutuhkan 4.
Juta ton garam, di mana produksi nasional masih berkisar 1,3 juta ton.
Nah, di sini ada peran penting dari PT Garam BUMN di Indonesia yang satu-satunya berperan untuk memproduksi garam.
Nah, baru saja Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan ini hadir di Sumenep, Madura.
Di mana selama puluhan tahun menjadi areal andalan atau areal satu-satunya pengolahan garam untuk kebutuhan nasional.
Di sini melihat, meninjau langsung dan juga melakukan kontrak.
Dengan PT Garam dan juga petani rakyat.
Apa deal pemerintah dan juga ke depannya kebijakan yang akan diberikan bersama dengan PT Garam dan juga petani rakyat.
Kita akan bertanya langsung ke Sekretaris Perusahaan PT Garam, Bapak Hartono.
Pak Hartono boleh bergabung Pak di sini di Sumenep.
Di belakang ini adalah salah satu area lahan pegaraman dari PT Garam ya Pak ya.
Nah, yang terpenting adalah Pak Luhut ini dan pemerintah sepertinya mulai tahun ini aktif sekali Pak untuk mengembangkan.
Pegaraman ya Pak, karena memang selama berpuluh-puluh tahun sepertinya kita ini membelakangi laut, padahal garam ini pohon industrinya mencapai 12.000 pohon industri. Tidak hanya masalah garam di meja, di dapur saja, namun juga ternyata membawa bahan baku untuk 16.000 industri ya Pak ya. Nah, sejauh ini deal apa yang disampaikan pemerintah dan meminta PT Garam untuk mengembangkannya?
Oke, pemerintah dalam hal ini.
Menko Kemaritiman sebenarnya dapat perintah dari Pak Jusuf Kalla saat ada pertemuan 4 Agustus di kediaman beliau menangani masalah pergaraman nasional.
Kemudian kita melakukan inten pertemuan untuk mengantisipasi, mengatasi kelangkaan garam ini dan supaya swasembada garam.
Kalau di Pulau Jawa khususnya itu sekitar sudah maksimal 25.000 hektar, sudah tidak bisa dimaksimalkan lagi, hanya diintensifasikan.
Untuk menambah swasembada garam adalah penambahan lahan, ekstensifikasi.
Eksperimentasi yang cocok adalah di Indonesia bagian timur, di NTT dan di NTB.
Nah, dalam rapat koordinasi terakhir, kita akan membentuk semacam task force di mana ada pengembangan lahan pegaraman baru di Nusa Tenggara Timur.
Ada tiga tahap, jumlahnya sekitar kurang lebih 11.000.
Tahap pertama adalah 400 hektar dan yang sudah dikerjakan oleh PT Garam di Desa Bipolo.
Kemudian ditambah lagi nanti ini 225 hektar.
Tahap kedua nanti ada di Nagekeo sekitar 777 dan Teluk Kupang 3.720 yang masih status tanahnya HGU swasta.
Ini akan bekerja, kita akan bekerja sama, pemerintah akan bekerja sama dengan Kementerian ATR, BPN, agar status tanah.
Ini bisa clear dan bisa dikerjakan oleh PT Garam.
Tahap ketiga ada di Sumba Timur, Sumba Tengah, Sumbawa, kemudian Rote Ndao, Ende, kemudian Jeneponto.
Nah, itu semua juga akan dimaksimalkan, dikembangkan oleh pemerintah.
Tidak menutup kemungkinan pihak swasta pun boleh melakukan intensifikasi yang ada di Nusa Tenggara Timur.

Bukan angka yang sedikit ya Pak, apalagi saya dengar tadi kan harus ada pelepasan lahan dan lain sebagainya.
Belum investasi alat dan lain sebagainya.
Biayanya sampai berapa ini Pak untuk menuju swasembada garam ini?
Kalau yang dilakukan perhitungan oleh PT Garam untuk yang tahap pertama ini kita butuh antar sekitar 482 miliar.
Kemudian berikutnya nanti ada kajian dulu FS, kita kerjasama dengan sebagai konsultannya adalah PT Indah Karya.
Kemudian pembiayaan adalah dengan PT.
kemudian pembiayaan adalah dengan pt danakarya
Kita harus melakukan pengajian sehingga biaya yang dikeluarkan itu sudah melakukan pengujian yang lebih detail ke sananya.
Pak, kalau 482 miliar dan tahun ini kita impor 76 ribu ton itu. Biayanya berapa, Pak, kalau dibandingkan dengan kita investasi lahan dan juga pergaraman nanti dengan ekstensifikasi lahan?
Kalau dalam waktu dekat memang biayanya cukup besar, karena ini adalah jangka waktu panjang ke sananya, sehingga besaran 482 saya rasa.
Nanti akan bisa dimapatkan lagi. Ini adalah angka kasar yang kita dapat sementara.
Nanti akan kita detailkan sesuai standarisasi melalui EPCC gitu.
Ada konsultan yang untuk standarisasi bangunan dan segala macam.
Nantinya akan kita harapkan akan lebih dimanfaatkan lagi, lebih efisiensi lagi.
Cuman ini adalah jangka panjang, bukan jangka pendek.
Yang jelas lebih efektif daripada, lebih efisien daripada impor ya Pak ya?
Betul. Impor adalah kita sebetulnya adalah.
Penanganan dalam jangka pendek aja untuk kelangkaan.
Ke depan ini kita harus bisa swasembada atau kedaulatan garam sudah bisa kita capai.
Bukan hanya untuk kebutuhan dalam negeri, tapi kita juga tujuannya adalah bisa ekspor ke negara lain yang membutuhkan.
Karena tempat kita, lahan kita yang ada di NTT, NTB, saya rasa pemerintah merasa cukup untuk dikembangkan lebih lanjut ke depan.
Baik, terima kasih Pak Hartono.
Semoga PT Garam selaku salah satu ujung tombak dari swasembada garam nasional ini.
Memang benar-benar bisa memainkan perannya di sana ya Pak.
Selamat kembali bertugas kembali Pak Hartono.
Ya Hera, jadi memang ini yang menarik adalah sekali lagi ketika kita menyebut diri kita adalah sebagai negara maritim.
Sampai tahun 2017 ini kita masih kurang untuk suplai garam konsumsi dan juga garam untuk aneka pangan aja berkisar 600 ribu ton.
Dan tentunya dengan gerak cepat dari pemerintah bekerja sama dengan PT Garam ini kita bisa menuju tidak hanya memenuhi kebutuhan nasional dengan swasembada.
Namun juga nantinya bisa diharapkan.
Memenuhi ekspor, di mana juga kualitas dari garam yang selama ini dikelola oleh Garam Rakyat juga selain PT Garam ini juga bisa meningkat, di antaranya dari warna, kemudian dengan kandungan NaCl-nya yang di atas 97%.
Ya, Wida Subianto, koresponden CNN Indonesia. Terima kasih atas laporan Anda langsung.